Wakil kita Pak Djarot siapa pun kami nggak masalah. Oh, tidak masalah.
Ya teman Ahok Nggak masalah. Justru saya udah ajak orang makan kan. Saya tadi berpikir, kan banyak ya ada macam-macam nih pendukung teman Ahok lah, kawan Ahok lah, ada dukung Ahok lah, macam-macam nih datang. Ya. Waktu itu kan karena kita ribut sama DPRD. Ya. Saya bilang sama mereka, udah.
Dana-dana yang masuk untuk teman Ahok.
Memfasilitasi mereka. Tapi yang pertama itu kita anggap remeh mereka kan. Udah ada baru. Saya juga nggak mau ketemu mereka. Ngapain? Orang
Saya pasti dapat kereta kok. Oke, tapi kan Nasdem nggak bisa Nggak cukup juga kan. Mengajukan sendiri.